Saudara, PDI Perjuangan menyatakan Presiden Jokowi bukan lagi kadernya.
Ketua Relawan Pro Jokowi atau Projo, Budi Arie Setiadi meminta publik menunggu.
Parpol apa yang akan dipilih Jokowi nanti.
Budi Arie menyatakan bahwa tak mempermasalahkan jika Jokowi dianggap sudah bukan kader PDIP lagi.
Beberapa waktu lalu, Ketua Umum Partai Golkar
Menyebut bahwa Jokowi sudah masuk sebagai keluarga Golkar.
Terkait hal ini, Budi Arie meminta publik menunggu ke parpol mana Jokowi akan bergabung.